Mengisi akhir pekan dengan berwisata menembak menjadi agenda yang menarik.
Di Lembang, pengunjung diajak menembak menggunakan senapan di shelter.
Yang dibangun dengan standar latihan menembak sungguhan.
Dan tentunya didampingi oleh instruktur berpengalaman.
Seperti apa keseruannya? Berikut liputannya.
Olahraga menembak kini tak hanya dapat dinikmati oleh segelintir orang.
Di salah satu tempat wisata di kawasan Parongpong,
Anda bisa belajar menembak.
Refreshing aja sih sambil belajar konsentrasi juga.
Awalnya sih ragu, cuman penasaran.
Pas udah dicoba, ternyata seru juga ya.
Saya pun tak ingin ketinggalan, ingin ikut mencoba olahraga menembak ini.
Bagi pemula seperti saya, kita akan didampingi oleh seorang instruktur.
Tugasnya untuk melatih bagaimana teknik dan
Posisi yang benar untuk memegang senjata.
Pastikan badan Anda tegap ke arah samping.
Kaki buka selebar bahu.
Letakkan tangan di senapan dan mata yang awas untuk membidik.
Tekan picu untuk menembak, peluru pun melesat mengarah sasaran.
Wow, ini poin 8 loh.
Padahal baru pertama kali, nggak tahu ini kebetulan atau memang bakat terpendam.
Tantangan selanjutnya adalah menembak target berjalan.
Pengaturan nafas dan mengambil keputusan yang tepat saat menarik pelatuk.
Merupakan hal mutlak yang harus dikuasai oleh seorang penembak.
Untuk menghasilkan tembakan yang baik, nafas jangan ditahan.
Melainkan ditarik dan dihembuskan secara perlahan dan dinamis.
Nah, berolahraga menembak seperti ini.
Banyak sekali manfaatnya.
Salah satunya adalah melatih fokus, konsentrasi, kesabaran.
Dan yang paling utama adalah melatih mental kita.
Meski olahraga menembak ini menjadi salah satu wahana untuk pelengkap di kawasan wisata,
Namun peralatan yang digunakan adalah standar latihan menembak sungguhan.
Seperti lapangan, shelter atau target tembak,
Dengan jarak 10 meter hingga senapan yang digunakan.
Mulai dari senapan, shelter, juga target.
Emang udah standar penembak pemula sih.
Kita juga pakai shelternya udah ada moving target.
Target yang skip, target yang ada poin-poinnya juga.
Kalau senapannya juga ya, senapannya kita pakai yang udah pakai gas ya.
Kalau dulu kan senapan anginnya yang harus kokang dulu.
Kalau kita ini udah isi pakai kompresor.
Jadi tekanannya lebih tinggi juga.
Kita pakai senapannya yang tipe PCP.
Untuk merasakan serunya berlatih menembak,
Siapkan kocek sebesar Rp85.000 untuk 10 orang.
Dian Permatasari, Bandung.